Aduh berat, kamu buka di kamar.
Kado Adriana kayaknya nggak usah deh, Ma.
Bawa aja ke kamar, udah.
Masa kasih hadiahnya jadul.
Masa sepatunya ukuran anak SMP?
Anak kita tuh udah SMA tahu.
Mama juga tahu.
Kirain kakinya sama aja kagak gede-gede.
Tapi pura-pura ya.
Kalau gitu gue balik duluan ya.
Udah malam juga gak enak.
Yaudah, mau gue anterin?
Gak usah kok, gue sama supir.
Gue duluan ya.
Teman satu sekolah.
Tadi waktu lihat kamu dengan Reva.
Reva tuh nolak jadi pacar kamu.

Karena dia gak suka sama kamu.
Dia sebenarnya tuh suka sama kamu.
Kamu juga suka sama dia.
Papa.
Udah deh.
Tuh.
Papa ini pernah muda.
Jadi papa tahu gerak gerik.

Udahlah, Pak.
Papa kan tahu.
Udah, sama calonnya mama aja.
Dia tuh udah yang paling oke.
Apa bagusnya sih calon mama yang model ondel-ondel itu?
Ondel, Pa, bukan ondel.
Mama apa nggak bisa lihat dandanannya aja kayak tante-tante.
Boy itu masih muda, Ma.
Gak cocok tahu.
Cocok tahu Papa.
Papanya aja yang bawel.
Kok bawel sih?
Lihat tuh dandanannya, tante-tante.
Wah, ngomongnya cocok tau, Pa.
Pacaran aja dulu.
Kamu taruh dulu deh handphonenya.
Kue ini aku persembahkan untuk
Lo lagi di rumahnya kan?
Gue pengen ngucapin selamat ulang tahun nih sama dia.
Semoga panjang umur, sehat selalu, sukses segalanya pokoknya deh.
Juteknya kumat lagi.
Udah pergi dia.
Biasanya nih ya, kalau cewek jutek sama cowok.
Itu tandanya dia suka.
Yaudah deh.
Lo lanjut aja pestanya ya, sorry gue gak bisa datang.
Aduh, kamu tahu nggak tadi pas acara ulang tahunnya Boy?
Emangnya kenapa, Tante?
Kamu tahu nggak?
Ternyata Reva itu bukan pacarnya Boy.
Pacar pura pura tahu.
Jadi pada saat waktu itu tuh.
Mereka itu cuma drama.
Pura-pura mereka itu pacaran.
Supaya tante itu.
Aku tahu Boy itu sebenarnya masih cinta sama aku.
Dan gak akan pernah bisa ngelupain aku.
Kamu emang gak akan pernah bisa berpindah ke lain hati, Boy.
Iya, mamaku alhamdulillah udah mendingan, Tante.
Cuma kecapean aja deh kayaknya.
Yaudah, kamu juga istirahat Ki.
Nanti kamu lagi yang kecapean.
Iya, tante juga istirahat ya.
Udah mau pulang ya?
Bukunya boleh dibawa ya? Ayo boleh.
Ini enak rasanya. Bawa, bawa, boleh, boleh, ambil, ambil. Nggak ada pacar.
Oh iya.
Lupa kan? Boy.
Boy kan harus lihat kado dari papa dan mama.
Mama punya kado spesial buat kamu.
Ini kado dari papa.
Kamu harus buka cepetan.
Papa dulu atau mama dulu nih?
Ini pasti lebih mahal.
Udah, papa, papa.
Ya ampun, Pak.
Ini celana model kapan tahun, Pa?
Ini kan udah 2015, Pa.
Udah gak zaman pakai beginian, Pa.
Ini kan cut bray.
Ini mahal tahu.
Dari perancang internasional lagi.
Di Indonesia cuma ada 5 yang pakai.
Salah satunya pengacara kondang itu.
Masa sih Boy suruh pakai celana cutbray kayak gitu?
Enggak banget tau, Pa.
Aduh, enggak banget sih, Pa.
Mama ini bener-bener gak perhatian sama anaknya sendiri.
Masa ukuran sepatu aja nggak tahu?
Masih dikasih ukuran anak SMP.
Lebih jadul lagi.
Masa nggak tahu selera anaknya?
Masa begini, Pak?
Please deh, Pa.
Ini mahal tahu.
Yang ini aja deh.
Membuka kado dari Adriana.
Buka aja deh.
Kamu buka di kamar.
Kado Adriana kayaknya nggak usah deh, Ma.
Masa kasih hadiahnya jadul.
Masa sepatunya ukuran anak SMP?
Anak kita tuh udah SMA tahu.
Mama juga tahu.
Sama aja kagak.